Yang ngambil handphonenya Reva di kamarnya mama itu pasti Surti. Karena kan Reva anak.
Kesayangan kita tuh anak yang baik, nggak mungkin diem-diem masuk ke kamarnya mama ngambil itu handphone. Siapa lagi? Kalau
Ngambil handphone Reva di kamar mama. Ih, enggak tuan, sumpah swear Surti teh nggak ngambil. Orang Surti teh habis dari warung nih beli minyak beneran, sumpah. Ya udah, kamu kembali ke
Kita nggak mungkin lah memaksa si Surti.
Karena aku telepon HP kamu gak aktif.
Ya, handphone aku kan hilang waktu.
Kecelakaan itu.
Aku juga belum ada niat buat beli handphone lagi sih.
Alhamdulillah aku baik-baik aja kok.
Masih terkendali kok.
Kemarin kamu udah mau nyamperin aku waktu.
Aku sempet ribut sama anak Black Cobra.
Mon, gak usah kayak gitu juga kali.
Itu udah kewajiban aku buat nolong kamu.
Bisa gak kamu gak usah maksain buat ngehubungin aku kayak gini?
Dan gak usah perhatian lagi sama aku gitu.
Ya udah deh kalau gitu.
Aku duluan ya.
Keputusan apa pun yang lo bikin sama Mondi.
Gue bakal doain yang terbaik buat kalian.
Kenapa lu kusut amat?
Pasti nggak bisa kerja selalu.
Harusnya sih bisa, Kal.
Cuman berhubung gue habis putus sama bebek melmel.
Jadi gue galau.
Jadi gue gak bisa konsentrasi belajarnya.
Dan gue juga gak bisa fokus isi isi soal soal itu.
Yan.
Lu mah gak ada masalah.
Atau ada masalah, sama aja lo gak bisa ngerjain soalnya.
Gini gini gue pinter, Kal.
Cuman gue gak mau sombong aja.
eh ya kan
ya ya kan
ya ya kan